Tim hukum Prabowo Gibran menilai kebijakan bansos merupakan perintah undang-undang yang disepakati juga DPR.
Tim Prabowo Gibran mempertanyakan apa salahnya pemerintah memberikan bansos.
Menurut Faisal, bansos disetujui DPR, namun jenis dan pelaksanaan pembagiannya belum disetujui DPR.
Putuskanlah tentang adanya bansos ini.
Kemudian tentunya sebagai keputusan dan sebagai undang-undang, tentunya pemerintah wajib untuk melaksanakan undang-undang itu.
Lantas dari tadi penjelasan ada ahli mengatakan seakan-akan ada yang salah kalau pemerintah melaksanakan bansos ini.
Apa salahnya pemerintah kalau melaksanakan ketentuan undang dengan menyalurkan bansos ini?
Ini bukan kalau bansos ini seolah-olah belas kasihan, kemurah hatian.
Enggak, ini adalah kewajiban negara untuk mengentaskan orang miskin untuk tidak jadi miskin.
Dan orang yang belum miskin tidak masuk ke jurang kemiskinan.
Itulah perlindungan sosial namanya.
Tapi varian bansosnya semakin banyak.
Disetujui DPR tentu. Tapi tambah di tengah jalan, ya tidak disetujui DPR.
Pelaksanaannya dilaksanakan oleh para menteri dengan kamuflase ini dari Pak Jokowi, nggak disepakati oleh DPR.
Import disuruh 3 juta, tidak persetujuan DPR.